Car Free Day kini di Jakarta ya, ini tidak hanya dilakukan di Jalan Sudirman Thamrin,
Tetapi juga digelar di Mampang dan Jalan Layang Antasari.
Dan untuk mengetahui situasi Car Free Day pada pagi ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ratih Aulia, di flyover Antasari.
Halo, selamat pagi Rati. Rati,
Sepertinya wah sepi sekali ya.
Apakah antusiasme para warga begitu masih kurang?
Karena melihat ini juga baru pertama kalinya atau beberapa kali begitu dilakukan.
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Fani.
Yang mungkin berbeda dari Car Free Day yang ada di Jalan Sudirman Thamrin atau juga di Mampang.
Car Free Day di Antasari ini diadakan di flyover atau di jalan layang nontol.
Dengan lintasan sepanjang 4,7 km, Car Free Day ini diadakan di setiap minggu kedua.
Setiap bulannya dibuka pada pukul 6 pagi sampai dengan pukul 10.
Dan nanti setelah itu lalu lintas kembali normal seperti biasa.
Dan untuk di Car Free Day ini sendiri.
Tidak ada para pedagang yang diperbolehkan untuk berjualan di sepanjang jalan.
Dikarenakan semua perdagangan berpusat di kantor Wali Kota Jakarta Selatan. Tidak
Tidak hanya untuk pedagang di kantor Wali Kota Jakarta Selatan.
Juga diadakannya bazar dari UKMK untuk memamerkan produk-produk unggulan darinya.
Nah, meskipun berada di flyover, namun kegiatan Car Free Day nampaknya masih sama seperti di Car Free Day lainnya.
Ini berolahraga seperti bersepeda.
Atau juga hanya sekedar jalan santai.
Dan untuk di sini memang nampaknya antusiasme belum seramai di Sudirman ataupun di Thamrin ya.
Mungkin karena dari setiap orang yang berolahraga harus jalan dulu ke atas.
Dan saya sendiri tadi pagi jalan ya lumayan sudah cukup capek meskipun hanya jalan biasa saja.
Tapi dari sejak dibuka pukul 6 sampai dengan sekarang pukul 6.45.
Nampaknya antusias masyarakat semakin bertambah dan mungkin nantinya pukul.
Pukul 8 lebih banyak lagi orang yang bergabung untuk berolahraga di Car Free Day ini.
Dan untuk Car Free Day ini sendiri ada beberapa titik poin yang ditutup.
Antara lain adalah di depan Bayangkari, Mabes Polri, arah TB Simatupang.
Kemudian di Bank Mandiri Syariah, Blok M arah TB Simatupang juga ditutup.
Kemudian depan kantor Wali Kota Jakarta Selatan, arah TB Simatupang dan arah Patimura.
Dan juga di depan Pasar Cipete arah TB Simatupang.
Dan Pasar Cipete arah Patimura.
Dan mungkin antusiasme warga nantinya semakin siang seperti tadi saya bilang akan semakin bertambah.
Karena tadi juga pada pukul 6 atau pukul 6.30 masih benar-benar sangat sepi.
Namun sekarang ternyata sudah lumayan ramai.
Mungkin Anda, Iqbal atau Fani berniat untuk bergabung setelah usai siaran nanti berolahraga di Car Free Day sini.
Iya, tentunya pasti menarik sekali ya untuk melihat antusiasme warga di situ.
Tapi Ratih, kita penasaran ini ketika tadi Anda melaporkan di belakang Anda.
Ada melintas satu kendaraan seperti bus begitu ya.
Nah, ini menimbulkan pertanyaan apakah di Antasari ada perbedaan terkait pelaksanaan Car Free Day dengan yang ada di Sudirman Thamrin.
Karena biasanya kalau di Sudirman Thamrin itu tidak ada kendaraan yang boleh beroperasi ya ketika Car Free Day sedang berlangsung.
Mungkin Anda bisa menjelaskan?
Kecuali busway begitu ya?
Iya, betul sekali.
Transjakarta.
Ya, tadi mungkin untuk bis yang lewat, kalau misalnya tadi pengamatan saya bis lewat adalah bis khusus untuk toilet.
Karena seperti diketahui jika kita berolahraga di flyover,
Mungkin sangat sulit mencari di mana toilet. Untuk itu pemerintah Kota Jakarta Selatan sendiri menyediakan beberapa bus toilet yang juga ada disediakan di sini untuk orang.
Untuk para pengguna Car Free Day ini sendiri.
Selain juga ada bus dari bus toilet sendiri, Dishub juga menyediakan adanya ambulan mungkin jika kecapean atau apa.
Para peserta Car Free Day bisa diangkut dengan ambulan.
Jadi bis-bis di sini bukanlah bis-bis umum.
Namun memang bis-bis yang disediakan khusus oleh pemerintah Kota Jakarta Selatan.
Fani dan juga Iqbal. Baik, Rati, berarti tidak perlu khawatir ya.
Apalagi kalau misalnya pagi-pagi biasanya suka bermasalah begitu dengan perut.
Kan langsung ada bus toilet seperti tadi.
Rati, terima kasih sudah memberikan informasinya kepada kami.